Hari ini bakal calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono mengawali harinya.
Dengan mengikuti kegiatan lari bersama warga.
Agus ikut serta menyemarakan acara lari memperingati Hari Batik.
Yang berlangsung di Senayan di Jakarta pada Minggu pagi.
Kehadiran bakal Cagup Agus Harimurti menyedot perhatian peserta lari.
Dan masyarakat yang menonton.
Sejumlah orang tak menyia-nyiakan kesempatan untuk berfoto.
Dengan anak sulung mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ini.
Dalam ajang lari ini, Agus yang hadir didampingi tim suksesnya.
Berhasil menyelesaikan lintasan 5 km dalam waktu kurang dari 30 menit. Semua orang punya titik awal. Usia muda itu relatif.
Dan usai lari pagi, bakal calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti.
Menghadiri deklarasi kelompok relawan Karib Agus.
Acara ini juga dihadiri puluhan sahabat Agus semasa tinggal di Bandung dan Magelang.
Kedatangan Agus Harimurti langsung disambut gembira oleh orang-orang.
Yang hadir dalam acara deklarasi Karib Agus.
Karib Agus merupakan kelompok relawan yang didirikan.
Oleh teman-teman Agus yang kini telah berprofesi di berbagai bidang.
Selain membantu mengkampanyekan pasangan Agus Harimurti Silviana Murni,
Kelompok relawan yang beralamat di Jalan Warung Jati Barat, Jakarta Selatan itu.
Juga akan memberi dukungan gagasan serta solusi untuk perbaikan dan pengembangan ibu kota.